Paket kebijakan ekonomi jilid ke-16 yang ditawarkan pemerintah mulai mendapat penolakan.
Penolakan datang dari kelompok usaha bahkan anggota DPR.
Berikut ini rangkumannya.
Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto menampik paket kebijakan ekonomi jilid ke-16.
Yang akan memberi peluang asing menguasai industri dalam negeri.
Ia mengatakan relaksasi hanya diberikan bagi industri yang sejak dahulu sepi peminat.
Baik domestik maupun investor asing.
Investasi akan masuk ke sektor yang sudah lama mengalami defisit investor.
Adapun unit usaha kecil menengah tidak akan terpengaruh.
Karena investasi asing tidak bisa masuk ke sektor dengan biaya investasi di bawah 10 miliar rupiah.
Pemerintah mengklaim relaksasi DNI justru akan menjadi substitusi impor.
Di bidang industri terkait dengan barang-barang yang sesudah regulasi diluncurkan tahun 2016 yang lalu.
Itu investornya tidak ada, baik pun investor yang lain.
Nah, sedangkan kita punya import itu naik terus.
Nah, tentu kita sekarang kan dalam posisi untuk substitusi impor.
Sementara itu, Dewan Perwakilan Rakyat menilai paket kebijakan ekonomi ke-16.
Yang diluncurkan pemerintah tidak berpihak kepada pengusaha kecil dan menengah.
Paket kebijakan mencakup perluasan fasilitas investor.
Dan penambahan tax holiday untuk menjaga kepercayaan investor di tengah tekanan global.
Ketua DPR Bambang Susatyo mengatakan.
Kebijakan dibukanya daftar negatif investasi oleh pemerintah.
Menjadi ancaman bagi para pengusaha kecil dan menengah.
Menurut dia, kebijakan tersebut berpotensi memberi peluang pihak asing.
Menguasai sektor industri dan mematikan usaha masyarakat.
Dianggap dapat mengganggu keberadaan pengusaha-pengusaha kecil kita atau UMKM kita.
Walaupun dari 54 DNI.
Telah dikurangi menjadi 25.
Namun itu tidak terlalu signifikan dan tetap menjadi ancaman.
Daripada masa depan para pengusaha-pengusaha kecil kita.
Penolakan senada juga datang dari pelaku usaha.
Pelaku usaha meminta pelaksanaan paket kebijakan ekonomi ke-16 ditunda.
Khususnya relaksasi daftar negatif investasi.
Karena kebijakan yang dibuat pemerintah ini tidak melibatkan pengusaha dalam pembahasannya.
Wakil Ketua Asosiasi Pengusaha Indonesia.
Shinta Kamdani menyatakan.
Pengusaha belum mendapatkan penjelasan secara komprehensif tentang kebijakan DNI.
Padahal pada paket kebijakan ekonomi sebelumnya,
Kadin dan Apindo diajak berdiskusi.
Poin yang dianggap membingungkan adalah.
Masuknya investasi asing di sektor usaha mikro kecil dan menengah atau UMKM.
Karena katanya nggak pengaruh pada UMKM.
Tapi kalau dilihat dari sektor-sektor yang dibuka.
Nah, itu apakah benar sektor-sektor UMKM itu nggak kena di dalam sektor?
kemudian pola kembali
kemudian pola kembali
Kemudian pola kemitraan.
Katanya kan kita selama ini dorongnya pola kemitraan.
Karena menurut kami pola itu yang paling tepat gitu.
Buat kita juga dapat dari asingnya investasinya.
Tapi ada kemitraan dengan lokalnya.
Nah, itu mesti diperjelas pola kemitraannya seperti apa.
Jadi kan udah dibagi tuh sekarang katanya 5 kelompok, ya kan.
Masing-masing sektornya apa itu.
Kita masih mau pelajari dulu gitu.
Jadi kami nggak mau berkomentar terlalu banyak.
Sebelum kami tahu isinya seperti apa.
Pemerintah mengeluarkan paket kebijakan jilid 16.
Yang diharapkan mampu menarik penanam modal asing.
Dengan cara mencabut daftar negatif.
Akibatnya, modal asing masuk ke sejumlah sektor.
Yang selama ini dilarang oleh pemerintah.